Sesaat lagi Anda akan menyaksikan.
Pak JK sendiri bagaimana kesehatannya?
Saya lihat ini masih fit bagaimana untuk menjaga keseimbangan ini semua dari segi.
Biasanya kalau orang setelah begitu lama ya menjadi pemimpin, apalagi menjadi kekuasaan yang cukup tinggi.
Ada post power dan lain sebagainya. Bagaimana mengelola semua ini?
Bagaimana pikirannya, cara berpikir kita, hati kita disamakan dengan kegiatan fisik.
Jadi ya artinya Tips-tips kesehatan ala Pak.
Ada ikhlas, pertama ikhlas kerja.
Saya tiap minggu datang ketemu ngurus PMI dua kali seminggu, ngurus dewan masjid dua kali seminggu.
Lihat kantor perusahaan saya dua kali seminggu.
Artinya setengah-setengah hari kan.
Itu menyebabkan kita tetap merasa.
Bukan merasa, tetap ada kegiatan yang kita mempunyai optimis.
Dan merasa dibutuhkan, tetap merasa ada kegiatan.
Ada perasaan kepuasan gitu kan.
Dan ada perasaan kita beramal.
Masih berkontribusi ya.
Kalau dari segi menjaga kesehatan itu sendiri.
Ya, saya main golf 3 kali seminggu dengan teman-teman.
Rame-rame, gembira-gembira, makan-makan setelah itu.
tidak ada yang bergantung
Tiga kali seminggu.
Jadi kumpul semua teman-teman yang dulu kita biasa.
Kegiatan saya tidak merubah.
Hanya merubah kantor saya dari Merdeka Selatan ke Gatot Subroto.
Walaupun tentu juga dengan keluarga, dengan cucu-cucu.
Tapi pernah mungkin merasa regret atau kehilangan?
Atau masih ada yang mimpi yang masih dirasakan belum?
Sekali enggak. Saya
Sama sekali tetap.
Kalau ada masalah-masalah juga ke nasional.
Saya bisa bicara dengan presiden.
Saya bicara dengan menteri-menteri.
Saya telepon-telepon, sarankan apa macam-macam.
Jadi happy masih?
Happy, fit, dan aktif ya.
Pak JK, terima kasih banyak dan sukses juga ya.
Sebagai Ketua Umum PMI.
Dan memang ini merupakan lembaga yang.
Asasnya itu betul-betul berdasarkan kemanusiaan.
Tanpa diskriminasi, tanpa politik dan lain sebagainya.
Ini mungkin hal yang penting ya.
Lembaga ini ya.
Kemanusiaannya itu yang harus ditekankan.
Dengan Pak Jusuf Kalla atau Pak JK.
Sebagai Ketua Umum PNI yang baru ya.
Palang Merah Indonesia untuk masa 2019 sampai 2024 ya. Kita harapkan lembaga kemanusiaan.
Ini juga bisa terus ya membantu Indonesia melakukan mungkin persiapan dan juga mitigasi dan.
Adaptasi terhadap berbagai macam bencana atau musibah yang sering sekali kita hadapi di Indonesia ini.
Terima kasih Anda baru saja menyaksikan Insight with Desi Anwar in association with.